Ketemu sama Mas Dewo ya?
Tahu kalau bapaknya Mas Dewo itu nggak suka sama Kak Fatima.
Kaca, kaca jadi orang. Kamu itu bukan siapa-siapa lagi sekarang.
Seharusnya. Fatimah gak ngomong kayak gitu kemarin.
Semua salahnya Fatimah.
Semua ini gara-gara kamu.
Berani-beraninya kamu datang ke sini.
Keluar, keluar dari sini.
Dasar perempuan gak tahu malu.
Kedatangan kamu tuh gak diharapin di sini.
Aku tidak sudi punya mantu yang miskin kayak kamu.
Mulai sekarang jangan dekati Dewo lagi.
Karena Dewa akan aku jodohkan sama keluarga yang derajatnya sama dengan derajat.
Ketemu sama Mas Dewo ya? Ngapain? Kak Fatima kan tahu.
Kalau bapaknya Mas Dewo itu nggak suka sama Kak Fatima.
Fatimah. Kaca, kaca.
Kamu itu bukan siapa-siapa lagi sekarang.
Pede banget sih jadi orang. Iya, heran. Nah, ini kurang
Ya tuh anak ya.
Sini cepetan dong.
Sekarang kamu ikutin perempuan yang pakai jilbab putih tadi, yang pakai kaos pink.
Sampai ketemu. Ayo cepetan ikutin.
Kalau dia muter-muter gimana?
Ya ikutin dong, pakai nanya lagi.
Pokoknya kamu nggak boleh kehilangan jejaknya dia.
Si Fatimah tuh enaknya diapain ya?
Udah beberapa kali Mama itu kasih pelajaran buat dia, tapi gak pernah berhasil.
serupa banget sih
Banget sih.
Gimana keadaannya Dewa? Aduh, oh, kesian.
Udah, biar Lia aja yang di sini ya. Ayo temenin dia, Moy.
Iya deh.
Mas Dewo.
Terus aja Fatimah.
Pokoknya Nyong nggak mau tahu.
Kamu mesti bawa itu si Soraya pergi sakarepmu.
Ora usah pulang sebelum aku suruh pulang.
1.000.
Resep oh itu si Fatimah.
Sopo suruh mau ngambil gacoannya si
No. Ya toh?
Ya toh? Woi, ibu-ibu sekalian, dengerin.
Fatimah udah berani-beraninya ngerusak nama baik kampung kita. Dia
Udah berani ngotorin kampung kita.
Ayo kita usir Fatimah dari pangkalan.
Aku mau pergi.
matanya dari mana
Thank you.

yang lainnya ada aja percaya agama baru kita tuh

Makan sate.

Muter-muter komplek itu. Muter-muter doang. Ngapain nyampe-nyampein badan doang? Nggak mau? Ya enggak.
Kalau jalan sama Ayah harus bermodal gitu. Ya bagus deh kalau lo tahu. Eh, lo ada lowongan kerjaan nggak?
Di mana kek yang bisa menghasilkan uang? Kerja jadi apa kek? Jadi artis kek apa kek? Ada nggak? Apa lu tahu? Gila ya gue. Emang.
Gila. Jadi kerja sama orang susah, susah. Ayo mau jadi artis, yang ngomong sama Nyong, sama Mas Tony gitu. Emang ada? Yalah, ya ada. Makanya kita makan.
Sate dulu, terus sambil ngomongin masalah bisnis.
Kita makan sate.
Masa, Rek?
Sengaja.
Udah rapi begini mau ketemu Fatime.

Aja jadinya.
Celananya gitu, Bang. Tapi yang lama-lama nanti angin maksud saya. Kalau gitu abang tunggu aja.
Dalam dulu, dalam kamar. Ya. Biar kagak masuk angin. Baru kamar. Kamar.
Let's go. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Lepasin celana ya. Ini di luar. Kalau orang lihat, Udah, Bang, kagak.
Kagak, bukannya Fatime.
Iya.
Tangan kunti.
Fatimah baru.
Jangan.
Jaga kesehatan.
Pulangnya jangan malam-malam.
Nggak baik. Iya, Bu, makasih. Ya udah.
Ibu jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.
Ternyata tidak semua orang.
Ya Allah.
ternyata tidak semua orang mongsoh ibu ya
Kamu.
saya keluar pak